Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Ya, puluhan peselancar dari 7 negara selama 3 hari ini beraksi menaklukkan dahsyatnya ombak Pancerdor di Pacitan, Jawa Timur.
Mereka mengikuti ajang tahunan bergengsi.
Yakni Asian Surfing Championship 2016 untuk memperebutkan hadiah puluhan juta rupiah.
Inilah aksi peselancar dari 7 negara dalam kejuaraan ASEAN Surfing Championship di Pantai Pancerdor, Pacitan.
Ya, mulai tanggal 17 hingga 20 Agustus ini, mereka berjibaku berlomba menaklukkan dahsyatnya ombak laut selatan Pacitan.
Kejuaraan ini sendiri diikuti 75 peselancar dari Korea Selatan, Jepang, Argentina, Taiwan, Perancis, dan Brazil, serta tuan rumah Indonesia.
Dalam kejuaraan ini tiap peserta hanya diberi waktu 30 menit.
Untuk mengambil dua poin terbaik saat berselancar di atas ombak.
Tak pelak, berbagai gerakan dalam aksinya seperti mengayuh, take off, hingga duck dive.
Atau memutar di atas ombak menjadi penentuan penilaian juri.
Tingkat profesional, jadi betul-betul yang kita nilai adalah teknik.
Jadi kan ada trik-trik tertentu dalam dunia surfing.
Nah, sebagaimana bisa kesempurnaan dia melakukan teknik di medan ini.
Itu yang menentukan dia mendapatkan nilai tinggi atau rendah.
Meski menemui kesulitan saat menghadapi terjangan ombak yang panjang dan tinggi.
Serta sulit ditebak, beberapa peserta mengaku jika Laut Selatan Pacitan sangat cocok untuk surfing.
Ya, lumayan sulit tapi bagus buat surfer-surfer yang udah maju.
Gitu. Kalau kesulitannya seperti apa, Mas, di sini, Mas?
Kesulitannya balik ke tengah untuk cari ombak lagi. Kenapa? Karena ombaknya panjang sekali.
Selain surfing, kompetisi juga dimeriahkan dengan sejumlah kegiatan seperti bola voli pantai.
Lomba lari 5 km, hingga pameran bazar produk lokal.
Diharapkan dengan adanya kompetisi bergengsi ini menjadi ajang promosi potensi wisata Kabupaten Pacitan.